Mau apa lagi kamu menemui Evita?
Mau meracuni pikirannya?
Masya Allah, Tuhan.
Saya nggak punya maksud seperti itu.
Lalu kenapa kamu datang ke sini?
Padahal saya sudah larang kamu.
Apalagi kalau kamu berani untuk menemui Evita.
Kenapa kamu nekat seperti ini?
Kamu ingin memancing kemarahan saya.
Saya memang salah, Tuan.
Kayaknya tadi aku lihat Bu Ambar.
Bu Ambar di mana?
Ambar! Bu Ambar! Bu Ambar! Bu Ambar!
Mau apa? Kamu nanya saya mau apa?
Aku nggak mau Mira bergaul sama orang yang nggak jelas seperti kamu.
Atau jangan-jangan Mira juga sama seperti kamu?
Sama-sama nggak jelas.
Hei, jangan coba-coba bentak saya.
Kamu tahu kenapa saya sangat dendam sama kamu?
Karena kamu sudah membuat saya kehilangan kedua orang tua saya.
Apa? Itu nggak mungkin.
Aku sama sekali gak kenal sama kamu.
Oh ya. Dan ini yang membuat saya semakin benci sama kamu.
Karena kamu bahkan nggak mengenali saya.
Kamu nggak mengenali saya, Evita.
Saya. Tolong! Tolong! Teriak sepuas kamu, teriak.
Kamu pikir ada yang bakalan nolongin kamu? Teriak sepuas kamu.
Aku

Ada firasat apa ini?
Ada apa sama Evita?
Aku harus menemui Evita sekarang juga.
Tetap ketemu dengan kamu, nak.
Evita, ya Allah. Evita, siapa yang melakukan ini sama kamu?
Alhamdulillah ya Allah, Evita sadar.
Ibu akan bawa kamu ke rumah sakit, sayang.
Ibu janji akan bawa kamu sampai ke rumah sakit, Nak.
Ibu nggak sengaja, Nak. Ibu nggak
Ayo sayang, ayo sayang, ayo kita kamu harus bertahan.
Kamu harus bertahan, Nak. Ayo, sayang. Ayo, Nak. Ayo, sayang. Ayo.
Gak boleh keluar. Rumah sakit udah sampai, nak. Ya Allah, ya Allah.
Kepalaku. Evita.
Evita di rumah sakit.
Masya Allah, Evita.
Dan Evita harus kuat ya.
Dan pasti akan sembuh.
Sabar ya, Bang.
Kenapa kamu ada di sini?
Saya cuma ingin melihat Non Evita, Tuan.
Jawab pertanyaan saya.
Mau apa lagi kamu menemui Evita?
Mau meracuni pikirannya?
Masya Allah, Tuhan.
Saya nggak punya maksud seperti
Lalu kenapa kamu datang ke sini?
Padahal saya sudah larang kamu untuk mendekati, apalagi kalau kamu berani untuk menemui Evita.
Kenapa kamu nekat seperti ini?
Kamu ingin memancing kemarahan saya.
Saya memang salah, Tuan.
Tapi saya cuma bermaksud ingin menolong Evita.
Dan saya ingin melihat keadaannya, Tuan.
Saya tahu maksud kedatangan kamu yang sebenarnya.
Kamu ingin merampas Evita.

Kamu ingin memiliki.
tuhan sebagainya tuhan akan memberiku mata terbaru dari airflow yang terisi artinya
lho apakah artinya tidak
Apalagi memilikinya.
Kak, Tuan, Kak.
Saya sudah tahu siapa kamu.
Dan apa hubungan kamu yang sebenarnya dengan Evita?
cuma itu tuhan

Saya tahu kamu punya hubungan.
saya tahu kamu adalah ibu kandung evita

saya tahu kamu adalah pembahagian tiap kemahiranmu
Evita.
Saya tahu kamu adalah ibu kandung Evita.
Kita.
Kamu kira bagaimana lagi hasil tes DNA itu bisa berubah?
Kalau bukan saya yang mengubah.
Kalaupun saya tidak membuka status kamu yang sebenarnya di depan orang lain.
Ataupun di depan istri saya sendiri.
Saya tidak ingin rahasia kamu terbongkar.
Dan Evita tidak akan terhina di depan istri saya.
Ataupun di depan siapa pun.
Barangkali cara yang saya pakai ini keliru.
Tapi ini adalah pilihan terbaik yang saya miliki saat ini.
Itu sebabnya saya usir kamu keluar dari rumah saya.
Karena saya ingin kamu pergi sejauh mungkin dari Evita.
Dan saya tidak ingin orang menjadi curiga sama kamu.
Saya minta maaf sama kamu, Amar.
Saya tahu saya salah.
Tapi saya harap kamu bisa memahami keadaan saya.
Kamu memang ibu kandungnya.
Kamu yang telah melahirkan.
Saya yang merawatnya.
Memberikan kepadanya kasih sayang dan segenap jiwa raga saya.
Sampai akhirnya saya menganggap dia anak kandung saya sendiri.
Darah daging saya sendiri.
Melebihi apa pun yang ada di dunia ini.
Termasuk diri saya sendiri.
Saya mohon kamu jangan bicara lagi.
Kamu harus tahu.
Saya tidak akan membiarkan siapa pun mengambil Evita dari sisi saya.
Saya akan mengorbankan apa saja untuk mempertahankan Evita.
Kan dia satu-satunya milik saya di dunia ini.
Pergi dan jangan menemui Evita lagi.